Sebagai negara yang mendukung penuh upaya kemerdekaan Palestina,
Indonesia harus melakukan langkah nyata yang berpengaruh bagi dunia.
Salah satunya dengan membangun komunikasi dengan negara lain yang belum mengakui negara Palestina.
Pengamat politik luar negeri Dino Patti Djalal menjelaskan.
Indonesia harus terus memegang komitmen mendukung Palestina agar bebas dari jajahan Israel.
Salah satunya dengan ikut mengkampanyekan pengakuan terhadap Palestina di seluruh negara peserta PBB.
Dino menambahkan langkah strategis lain yang bisa dilakukan pemerintah Indonesia adalah.
Terus memberi bantuan teknis, mulai pemberian beasiswa sampai beragam pelatihan bagi pejabat pemerintah Palestina.
Ia menilai langkah tersebut penting sebagai antisipasi agar Palestina tetap solid dan siap meraih kemerdekaannya.
Terus memberikan bantuan teknis, beasiswa, dan pelatihan bagi pejabat pemerintah Palestina.
Mengapa? Karena kalau suatu hari Palestina merdeka,
Ternyata pemerintahnya ambruk.
Karena kewalahan menghadapi masalah ekonomi, masalah sosial, sama aja bohong.
Jadi berarti apa? Yang paling strategis adalah kalau nanti Palestina suatu hari merdeka.
Pemerintahnya sudah mapan, sudah solid, bisa mengatasi berbagai masalah.
Dan di sini kita bisa berbangga bahwa sudah banyak ratusan.
Konon bahkan ribuan pejabat Palestina yang mengikuti latihan di Indonesia.
Latihan pemerintahan, latihan pertanian, ya.
Dan lain sebagainya.
Dino Patti Djalal juga mengatakan.
Palestina sangat mengapresiasi pemerintah Indonesia yang proaktif mendukung Palestina bebas.
Dino menilai kehadiran Presiden Joko Widodo dalam konferensi tingkat tinggi.
Organisasi Kerjasama Islam di Istanbul beberapa waktu lalu.
Merupakan bukti nyata posisi Indonesia sebagai pendukung Palestina.
Dalam kesempatan itu, Indonesia dianggap berperan penting.
Dalam menyerukan penolakan terhadap pernyataan Trump tentang isu Yerusalem.